Karena itu cocok dengan usia mereka.
Sedikitnya ada dua tradisi yang hingga saat ini masih dilakukan di Desa Kampung Gelgel.